Menteri BUMN Erick Thohir memastikan Bio Farma mampu memproduksi 250 juta vaksin pada akhir 2020.
Pernyataan tersebut disampaikan Erick saat melakukan kunjungan ke Gedung Bio Farma terkait dengan kesiapan uji klinis fase 3 calon vaksin.
Sebagai upaya percepatan penanganan pandemi, salah satu fokus utama pemerintah adalah melipat gandakan ketersediaan vaksin dan terapi pengobatan yang krusial.
Erick pun optimistis Bio Farma mampu memproduksi 100 juta dosis vaksin COVID-19 per tahun yang merupakan kolaborasi dengan perusahaan farmasi Sinovac.
Pada akhir tahun ini Bio Farma akan siap memproduksi 250 juta dosis.
Erick pun meminta masyarakat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan agar bisa melewati pandemi ini.
Dengan kapasitas 250 juta, tahun depan ketika kita memproduksi vaksin,
Insya Allah jumlahnya cukup.
Tapi kembali kan vaksinnya dulu yang perlu diuji klinis lagi.
Nah, hari ini tapi produksinya udah mantep.